Hingga Senin sore, penyelidikan penyebab kebakaran Museum Nasional masih terus didalami pihak kepolisian.
Untuk menjaga lokasi, satu SSK yang terdiri dari sekitar 80 personel dikerahkan untuk mengamankan aset budaya negara yang berada di Museum Nasional.
Polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap sejumlah pihak yang diduga ada di lokasi pada saat kejadian.
Total ada 16 orang yang telah dimintai klarifikasi.
Sementara tim Puslabfor Mabes Polri didampingi pihak museum terus melanjutkan pemeriksaan di sejumlah ruangan yang terdampak kebakaran. Update per hari ini, tim laboratorium forensik baru menyelesaikan sebagian ruangan dari 6 ruangan terdampak kebakaran itu. Ya, baru sebagian, oleh karenanya sebagian itulah yang baru boleh dimasuki oleh tim, ya, tim identifikasi.
Untuk memilah, ya, mendeteksi barang-barang apa yang, walaupun secara umum ya kita sudah, tim sudah lihat banyak barang-barang yang masih utuh.
Namun tentu sekali lagi itu adalah tugas dari ahli.
Untuk memastikan tidak ada kerusakan atau kehilangan koleksi museum,
Hanya orang yang mendapat izin dari Kepala Badan Layanan Umum Museum dan Cagar Budaya Ahmad Mahendra yang dapat memasuki lokasi kebakaran.
Adapun proses pembersihan masih terus dilakukan.
Di bawah pengawasan ketat.
Proses pembersihan yang dilakukan oleh petugas PPPSU dilakukan dengan sangat hati-hati.
Mengingat bahwa Museum Nasional menyimpan artefak peninggalan kebudayaan Indonesia yang tidak ternilai.
Oleh karena itu harus dipastikan mana di antara yang puing dan juga mana yang merupakan artefak.
Sehingga mereka juga didampingi baik dari petugas keamanan dan juga dari kurator dari pihak museum itu sendiri.
Kondisi semua koleksi yang terdampak kebakaran belum bisa dipastikan.
Karena penelusuran masih terus dilakukan.
Kalau terlihat masih banyak yang utuh, moga-moga ya.
Jadi itu ada kayu, ada perunggu, ada ya terutama kayu, perunggu ya.
Itu yang sama sebagian tadi replika ya gitu.
Dan ini yang sedang di sana, moga-moga kita sama keramik.
Moga-moga tidak banyak yang pecah.
Kalau yang khusus kayak gitu beda gedung, Mas.
Sementara itu, Kemenparekraf akan mengusulkan agar warisan budaya ditetapkan menjadi objek vital nasional.
Tujuannya agar warisan budaya mendapat pengamanan lebih memadai dan mencegah peristiwa seperti ini terjadi kembali.
Dan Kemenparekraf ini juga mengusulkan melalui staf ahli menteri agar aset-aset budaya ya.
Seperti Museum Nasional dan koleksi.
Koleksinya dapat ditetapkan sebagai objek vital nasional agar mendapatkan pengamanan yang ketat dan maksimal.
Jadi ke depannya bukan hanya aset ekonomi dan pertahanan yang dapat menjadi obyek vital nasional, tetapi juga aset budaya.
Sebelumnya, Museum Nasional mengalami kebakaran sekitar pukul 20 pada Sabtu lalu.
Sebanyak 13 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk menjinakkan api.